Untuk mempercepat penanganan kasus COVID-19 di Jawa Timur,
Kapal rumah sakit milik TNI AL KRI Dr. Suharso 9.
Membuka pengisian oksigen gratis.
Kapal rumah sakit ini memiliki generator pengisian oksigen.
Yang siap digunakan untuk pelayanan rumah sakit dan masyarakat umum.
Tiga nozzle pengisian berkapasitas 6.000 liter.
Selama kurang dari 2 jam.
Dan kapasitas 1.500 liter selama 20 menit.
TNI AL akan membuka layanan penukaran tabung oksigen kosong.
Dengan tabung berisi oksigen secara gratis.
Warga yang datang dan menukar tabung tidak perlu antri menunggu pengisian.
Dan kita buka 24 jam.
Sehingga masyarakat sewaktu-waktu membutuhkan.
Langsung bisa tukar oksigen yang 1.500 maupun yang.
Sehingga kita 24 jam ini sudah langsung.

Sehingga bermanfaat.
Pusat Hidrografi dan Oseanografi Angkatan Laut.
Kembali mengadakan vaksinasi untuk masyarakat maritim di Jakarta Utara.
Pada Kamis 22 Juli.
Vaksinasi diadakan di wilayah Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Vaksinasi ini diikuti oleh orang dewasa maupun anak-anak.
Dengan rentang usia 12 hingga 18 tahun.
Pushidrosal menyediakan vaksin sebanyak 500 dosis.
Hingga Kamis siang, sekitar 300 masyarakat mengikuti program ini.
Untuk menindaklanjuti program pemerintah atas percepatan vaksinasi.
Yang sudah dicanangkan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Dengan 1 juta vaksin sehari.
Pada kesempatan ini untuk masyarakat sini ditargetkan kurang lebih 500 vaksin.
Dan untuk umur 12 sampai 18 dan sampai orang dewasa.
Kegiatan TNI Angkatan Laut ini guna mendukung program vaksinasi nasional.
Dengan capaian target 1 juta vaksin per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.